Partai Golkar dan Partai Kebangkitan Bangsa yang bergabung dengan koalisi pendukung Joko Widodo berharap mendapat tambahan jatah kursi menteri pada kabinet berikutnya.
Namun kedua partai tersebut menyerahkan sepenuhnya masalah pos menteri kepada Jokowi.
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto meminta partainya berpartisipasi lebih aktif pada pemerintahan Jokowi periode kedua.
Sebab Golkar sejak awal mendukung Jokowi sehingga berharap mendapat tambahan kursi menteri.
Saat ini Golkar hanya mendapat jatah 2 kursi menteri di Kabinet Jokowi JK.
Sementara itu, Ketua DPP PKB Jazilul Fawaid juga mengingatkan partainya mendapat lebih dari 4 kursi menteri.
PKB siap menyodorkan kader terbaiknya tetapi tidak akan mengincar pos menteri tertentu.
Namun PKB mengharapkan Jokowi memberi kepercayaan kepada kader PKB untuk mengisi pos menteri strategis seperti Menteri Pertanian dan Menkominfo.
Ya, nanti itu kan terkait dengan portofolio, itu prerogatif Pak Presiden.
Golkar akan menyesuaikan portofolio.
Portfolionya di mana dan orangnya siapa.
Perkara kader, satu yang punya kader banyak dan bisa ditempatkan di berbagai posisi.
Kalau bisa berarti lebih dari yang kemarin karena kan Golkar juga sudah membantu perjuangan Pak Jokowi.
Kemarin kan kita bergabung di babak kedua.
Nah, sekarang kan kita ikut dari babak pertama.
Ya tentu nanti harapannya akan berpartisipasi lebih aktif.
Ya, terima kasih.
Ini mudah-mudahan PKB lebih beruntung.
Beruntung itu artinya kalau kemarin dapat katakanlah 4, besok tambah, itu beruntung.
Kalau sama-sama saja itu kalau ibarat usaha masih merugi.
Kalau berkurang, wah itu cilaka itu.
Nah, PKB tentu ingin memastikan kepada konstituennya bahwa 2019 ini selain ada kenaikan kursi yang signifikan.
Itu juga katakanlah ya mendapat posisi yang strategis dan tambahan.
Itu yang diharapkan.
Sementara itu Presiden Joko Widodo mengisyaratkan akan merekrut tokoh muda untuk mengisi pos menteri pada kabinetnya 5 tahun mendatang.
Sejumlah nama dari kalangan profesional hingga partai politik mulai bermunculan dalam bursa calon menteri muda.
Saya minta dari partai juga ada yang muda, ada yang dari profesional juga.
Kalau nggak ada dari partai kita.
Cari sendiri dari profesional, profesional muda sekarang kan banyak banget profesional-profesional muda.
Presiden Jokowi melirik menteri muda untuk membantu pemerintahannya di kabinet periode 2019.
Jokowi bahkan meminta partai koalisi pendukungnya menyetor nama tokoh muda dari berbagai kalangan untuk menjadi kandidat calon menterinya.
Selain dari kalangan parpol, Jokowi juga mengincar tokoh muda profesional untuk membantunya.
Sejumlah nama masuk bursa kandidat Menteri Muda Jokowi.
Di antaranya Ketua HIPMI Bahlil Lahadalia, CEO Bukalapak Ahmad Zaki, CEO Gojek Nadiem Makarim, Putra Ketua Umum Nasdem Prananda Paloh, Ketua Umum PSI Grace Natalie, hingga Ketua Umum AMPI Golkar Dito Ariotedjo.
Gayung bersambut, petinggi partai koalisi berebut menyodorkan nama tokoh mudanya.
Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto mengaku partainya memiliki stok tokoh muda yang mumpuni.
Untuk menjadi Menteri Muda Jokowi.
Sementara Sekjen Nasdem Johnny Plate menegaskan partainya memiliki banyak kader milenial untuk dipilih Jokowi Ma'ruf.
Ya, saya pikir kalau ya Golkar punya kader mulai dari milenial sampai post milenial.
Yang kita sebut selenial, setelah milenial.
Pak, tapi soal berapa kursi menteri Jokowi sudah membicarakan? Berapa Ya ini.
Tergantung prerogatif Pak Presiden.
Karena memang salah satu kader internal Nasdem dari generasi milenial adalah Prananda.
Masih banyak lagi, ya masih banyak kader-kader muda lagi di Garda Pemuda Nasdem.
Baik di tingkat nasional maupun di daerah.
Kalau Prananda memang dia adalah salah satu ketua bidang pemuda di DPP.
Prananda juga Ketua Garda Pemuda.
Pengamat politik menilai manuver Jokowi melirik
Menteri muda sebagai terobosan baru.
Namun perlu dipertimbangkan pos kementerian mana yang cocok dipimpin tokoh muda tersebut.
Rifana Pratiwi, Priscila Dauhan, Jakarta.